Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyebut tidak ada hal yang perlu dinegosiasikan antara Indonesia dan juga Arab Saudi.
Mengenai pemulangan Rizik Sihab.
Pemerintah selama ini tidak pernah melakukan pencekalan dan Rizik bisa pulang kapan saja.
Muldoko juga menegaskan pemerintah selama ini tidak pernah lepas tangan terkait nasib Rizik di Arab Saudi.
Ia menambahkan, Moeldoko mendapat informasi bahwa Rizieq tidak pernah berkomunikasi dengan Kedutaan Besar Indonesia di Arab Saudi.
Yang saya komentari bukan itu. Yang saya komentari kan Pak Rizieq itu sering mengatakan dicekal, gitu loh. Saya sudah cek mana-mana, nggak ada pencekalan itu.
Saya sudah cek ke Dirjen Imigrasi, nggak ada pencekalan.
Dan nggak boleh apa itu sesuai undang-undang kan nggak boleh orang Indonesia dicekal sendiri.
Berikutnya saya telepon Menteri Luar Negeri juga nggak ada itu.
Saya telepon Menko Polhukam baru juga nggak ada.
Jadi jangan mengembangkan.
Sesuatu yang memang pemerintah tidak melakukan. Gitu.
Kalau merasa tercekal ya silahkan aja kan begitu.
Bukan pasangan, saya sudah cek.
Selama ini Pak Rizieq itu tidak pernah berkomunikasi ke kedutaan.
Tadi Pak Mahfud mengatakan seperti itu.
Nggak pernah koordinasi ke kedutaan.
Hanya di media sosial, sehingga tidak terjadi komunikasi yang baik.